Dukungan untuk warga sipil Palestina terus mengalir di tanah air. Penggalangan dana bantuan juga dilakukan oleh berbagai pihak, baik lembaga maupun perorangan.
Salah satunya seperti yang dilakukan oleh musisi Chiki Fawzi. Kita langsung saja ya bahas bersama Chiki yang sudah bergabung bersama kami malam hari. Selamat malam, Chiki.
Selamat malam, Kak Fani.
Alhamdulillah, tapi kita sedih ya mendengar apa yang terjadi di tengah kondisi peperangan Palestina sama Israel.
Ini juga yang jadi motivasi Ciki ya untuk turut serta menggalang dana bagi warga Palestina.
Iya sih sebenarnya, karena ada sedikit seperti itu dan kayak pengen bisa apa yang kita lakukan itu menyenangkan mereka.
Jadi ya geraklah membuat sesuatu untuk bisa meringankan mereka.
Walaupun aku tahu ya, sebenarnya sih di kondisi sekompleks itu yang dibutuhkan itu adalah pasti tinggal tinggi banget.
Cuman aku merasa donasi doa, donasi doa, donasi doa, dan hal kecil apa pun yang kita lakukan, insya Allah bisa untuk meringankan.
Tapi awalnya gimana sih Ciki, boleh cerita nggak gimana sih awalnya bisa mengumpulkan atau ide gitu untuk menggalang dana?
Kalau ide sih menurut aku ya itu ya seperti ada banyak influencer yang jauh lebih bombastis ya.
Kak Fani mengumpulkan bantuan.
Dananya, dan menurut aku itu salah satu hal yang indah banget, baik banget ketika orang-orang berbondong-bondong untuk mengumpulkan bantuan-bantuan kemanusiaan yang dikirim ke Palestina.
Nah, aku tuh hanya salah satu cara mereka yang peduli, yang aku lakukan juga nggak seberapa.
Tapi aku mencoba selain menggalang dana, aku membuat sebuah jaket yang sebagai donasi. Ah.
Ih, jaketnya bagus.
Iya, jadi aku tuh pengen bikin jaket.
Ini jadi orang yang make tuh bisa merasakan semangatnya dan ini general ya.
Karena di sini aku bilang being human is given, but keeping our humanity is a choice seperti ini.
Ini sebenarnya belum jadi karena nanti pinggirnya aku mau kasih rip jeans. Jadi ini emang masih dalam proses ramuan.
Ih, udah keren, modis pula.
Ngegambarin ini ada ini keffiyeh kainnya.
Iya, karena kalau aku liputan ke Eropa, kan aku suka pakai keffiyeh itu buat hijab.
Ada ingus, meler buat kerudung dan lain sebagainya.
Karena menurut aku kefiah tuh kayak fungsi banget.
Dan aku tuh punya kain keffiyeh itu dari temen aku orang Palestine waktu kuliah dulu di Malaysia.
That was wonderful.
Kalau aku pakai keffiyeh itu tuh kayak jadi membuat aku terbuka jalan berkomunikasi sama mereka.
Jadi simbol sendiri.
Mereka jadi cerita ketika mereka dari 1948 gitu ya bereksodus ke segala penjuru dunia.
Demi menyelamatkan diri dan lain sebagainya.
Dan gimana mereka tidak mendapatkan hak hak mereka sebagai manusia di.
Menjadi tempat yang.
Itu aku jadi ngerasa relate.
Karena tiap aku ke liputan di Eropa gitu ya, aku banyak ketemu orang-orang Palestine gitu yang bercerita tentang tantangan hidup mereka.
Dan mereka tuh udah menjadi macam-macam gitu ya.
Yang berwisata, ada yang jadi jaga masjid dan sebagainya.
Tapi emang mereka menyimpan kesedihan dari cerita itu.
Makanya itu aku bikin desain ini, I want to something sparks joy.
Walaupun ada message humanity di sini.
Aku pengen ngegambarin hope, enggak ya, sedih.
Karena aku rasa mereka udah cukup menghadapi hal menyedihkan setiap harinya. Dan.
Aku gambar ini ada matahari dengan banyak color seperti jaket aku yang lainnya.
Dan ada bendera Palestine yang blend in sama tanah mereka.
Oke, ini keren banget. Nanti aku japri ya kalau misalnya mau beli itu ikut membantu sama donasi.
Kita mau apa ya namanya mengingatkan juga kepada masyarakat.
Kalau Kemensos ini sudah mengimbau pentingnya untuk mencari lembaga dan juga pihak yang sudah terdaftar resmi.
Kalau kita mau menyumbang atau mungkin mencoba menggalang dana.
Nah, dari Ciki sendiri,
Gimana sih caranya kita misalnya baru mau mencoba untuk menggalang dana untuk mencari lembaga?
Terpercaya nih di luar sana menyalurkan sumbangan kita.
Biar apa sih namanya tidak disalurkan ke tangan yang salah.
Terus kemudian juga sudah terdaftar resmi di Kemensos.
Seperti apa sih awalnya?
Lembaga kemanusiaan yang kredibel.
Yang udah ada jejaknya, yang udah terkenal standby di sana untuk sesiaga itu memberikan bantuan.
Seperti itu, cari yang kredibel dan rekam jejaknya itu emang udah.
Oke, nanti terakhir ini untuk kayak misalnya audit atau pertanggungjawabannya.
Kalau misalnya boleh tahu ini akan disalurkan ke mana?
Ini akan disalurkan menjadi banyak bantuan.
Apartemen hunian sementara, air bersih, terus juga makanan, lalu juga ada paket-paket ibadah.
Dan ada beberapa hal sih, aku ada listnya.
Kurang lebih seperti itu.
Oke, terakhir Ciki, mungkin imbauan, ajakan buat teman-teman.
Ciki, ajakan atau imbauan gitu buat teman-teman di luar sana yang masih pengen ikut membantu bagi warga Palestina gimana?
Aku tuh inget ya, apa kata Bung Hatta.
Sendinya Indonesia itu guyup.
Dan kita harus tidak menghilangkan itu, kita harus guyub dalam kebaikan.
Kita juga harus mempelajari lagi sejarah kenapa ini terjadi.
Mempelajari lagi sejarah bagaimana Palestina dulu terhadap kemerdekaan Indonesia dan lain sebagainya.
Jadi momen ini harus kita jadikan untuk momen di mana kita banyak memberikan kebaikan.
Mempelajari sejarah, kita tahu apa yang kita adalah benar.
Oke, terima kasih banyak ya, Chiki.
Semoga dengan bantuan serta doa tentunya dari kita semua ini bisa membantu dan syukur-syukur ya bisa mengakhiri peperangan di sana.
Sukses dan lancar, Ciki ya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam ini.